Iya dokter, Era selamat kan?
Kondisinya sangat kritis.
Kebetulan dia kekurangan darah dan golongan darahnya itu AB.
Sementara di rumah sakit ini golongan darah tersebut sudah nggak ada.
Aduh dokter, apa nggak bisa cari di tempat lain, dokter?
Tadi sudah saya coba hubungi Bank PMI, tapi golongan darah tersebut tidak ada juga di sana.

eh enak aja
gue yang tunggu
Eh, kamu tuh apa-apaan sih?
Dulu kamu bilang kamu lebih milih aku daripada Laura.
Tapi kamu tetap aja ngasih perhatian buat Laura.
Eh, asal lu tahu ya, kesabaran gue tuh udah habis.
Lu tau nggak?
Laura, dia ngorbanin perasaannya dia buat lo.
Walaupun gue gak suka.
Sampai detik ini pun gue gak suka.
Gue juga ngorbanin perasaan gue.
Jadi, daripada gue bohongin diri gue sendiri,
Mendingan kita putus.
Kita nggak usah pacaran sama sekali.
Glenn! Hah? Gue ditinggal sih.
Bisa aja.
Berani nggak?
Makannya sendiri.
Beneran nih.
sepitanya lagi tayang aja kok
tapi tempat liat lagi tuh
Lumayan, jadi nanti.
Rasanya lebih sedap. Eh, Ra, lu kenapa?
Dari kemarin kusut terus mukanya?
Oh, gue tahu.
Lu kepikiran si playboy itu kan?
Lagi, lagi, lagi, lagi.
Baik anak-anak semuanya.
Sekarang saatnya kita outbound.
Kalian ikutin semua petunjuk yang sudah ada.
Ah.
Di dalam, Tante.
Ini pasti gara-gara kamu kan, anak saya bisa sampai begini?
Eh, tante, tante jangan asal nuduh aja ya.
Kalau bukan gara-gara Laura, saya nggak yakin Era bisa sampai di sini.
Udah tenang aja, Saputra.
Lu gak usah panik kayak gitu. Udah deh, sabarnya dulu.
Bolak balik mulu kayak teriskaan lu.
Iya dokter, Era selamat kan?
Kondisinya sangat kritis.
Kebetulan dia kekurangan darah dan golongan darahnya itu AB.
Sementara di rumah sakit ini golongan darah tersebut sudah nggak ada.
Aduh dokter, apa nggak bisa cari di tempat lain, dokter?
Tadi sudah saya coba hubungi Bank PMI.
Tapi golongan darah tersebut tidak ada juga di sana.
Golongan darah saya juga bukan AB, dokter.
Paul, terima kasih dokter.
Dokter, ambil darah saya aja, dokter.
Tidak mungkin, Pak Paul. Kondisi Pak Paul sekarang sedang sakit.
Why? Papi gimana nih, Papi? Papi nggak.

Tante Safira.
Era tuh pasti selamat, don't worry.
Diam kamu. Kamu pasti seneng kan kalau Era kayak gini.
Dokter, golongan darah aku AB, jadi aku bisa donorin darah buat Era.
Are you sure, Laura?
Iyalah, Tante Safira. Era kan adik aku gak mau kehilangan dia. Aku sayang banget sama dia.
Terima kasih, Laura. Thank you.
Selama ini Tante udah jahat sekali.
Sama kamu, sama Era. Kita berdua selalu jahatin kamu. Maafin kita, Laura. Terima kasih.
Don't be sad. Sekarang tuh kita harus doain Era.
Oh, baby, kamu udah sembuh, sayang.
Glenn, aku senang banget masih bisa lihat kamu.
Ya, gue juga seneng.
Glenn, makasih banget ya.
Aku tahu pasti kamu yang nyelamatin aku.
Lo gak usah terima kasih sama gue.
Seharusnya lu terima kasih sama Laura.
Demi lo, dia lompat untuk nyelamatin lo.
Sekarang dia udah nyumbangin darah buat lo.
Jadi seharusnya lo berterima kasih sama Laura.
Laura, makasih banget ya. Maafin gue, selama ini gue tuh jahat sama lo.
Tadinya gue emang pengen nyelakain lo.
Tapi karena niat gue yang gak baik, malah gue sendiri yang kena batu.
Udah ya, nggak usah nangis ya.
Yang paling penting buat aku, kamu bakal sembuh bentar lagi.
Pokoknya kamu bakal sehat banget.
Terus aku udah bisa nyelamatin kamu. Makasih ya, Ra. Era.
Sembuh.
Papi sangat-sangat senang lihat kamu sudah sembuh.
Kami harap setelah kejadian itu, kalian semua bisa hidup rukun.
Gue pengen mulai sekarang lo sama Glenn jadian lagi ya.
Gue tau, Ra. Lo udah ngorbanin segalanya demi gue.
Gue tau lo cinta banget kan sama Glenn.
Dan sekarang gue gak mau jadi penghalang buat cinta kalian lagi.
Gue pengen kalian berdua jadian lagi ya.
Ah, I'm so happy. Finally, my family, everyone is happy. Akhirnya bisa jadi bahagia.